Jangan dia sudah pulang. Ibu aja. Hati-hati. Yuk, naik yuk. Ada yang mau aku bicarain sama kamu. Apa? Sebelumnya, aku mau minta maaf kalau kata-kata aku ini kurang
Sopan. Tapi aku harus menyampaikan semuanya sebelum semuanya berlanjut terlalu jauh.
Lena, aku minta kamu menjauh dari kehidupan aku. Maksud kamu? Jujur aja.
Tapi walaupun wajah kalian begitu mirip, aku nggak akan dengan mudahnya jatuh cinta.
Aku sendiri udah menentukan pilihan, Alena. Dan gak mungkin aku akan menyakiti.
Boleh aku tahu siapa orangnya? Orang yang selalu
Disebut-sebut mama di meja makan waktu itu. Kamila. Kamila pasti senang banget ya kalau dengar kamu ngomong kayak gini.
Sekarang aku ngerti kenapa Taufan selalu merasa kalah dari Fadil.
Fadil memang sempurna.
Aku ngerti kok.
Sekarang aku pamit ya.
Tunggu sini.
Lepasin. Lepas.
Saya bukan Livi.
Kamu kok ninggalin aku sih?
Eh, ya ampun.
Lo kenal sama dia?
Ya kenal lah.
Kenalin, ini pacar aku.
Aku tahu Alena emang cantik.
Tapi kamu nggak boleh suka sama dia.
Dia kan udah dijodohin Tante Ambar sama Fadil, tahu?
Jadi dia Alena.
Pantas aja Fadil suka sama cewek ini.
Karena mukanya mirip banget sama Livi.
Kamu ke sini sendiri?
Tadi aku baru ketemu sama.
Oh, aku tahu.
Kamu pasti habis ketemu sama Fadil, kan?
Akhirnya kalian tuh semakin akrab ya.
Kelihatannya berdua lagi asik banget nih ngobrol.
Lanjutin aja deh.
Gue udah tahu semuanya.
Apa sih kamu tuh? Udah.
Jangan pergi dulu.
Kalau kamu mau ngomongin soal foto, aku nggak tertarik.
Ini bukan soal foto.
Gue habis ketemu sama dia tadi.
Habis tatap muka sama dia.
Terus apa hubungannya sama aku?
Lu jangan pura-pura nggak tahu deh.
Selama ini gue baru ngerti.
Kenapa lu biarin Fadil selingkuh?
Karena lo takut kalah sama Alena kan?
Lu takut kalah sama Alena karena dia cantik.
Dan yang paling penting, dia mirip Livi.
Jadi lu belum tahu?
Kalau gitu mending lu cepet cari tahu.
Karena walaupun menurut gue itu semua udah terlambat.
Karena Fadil masih cinta sama Livi.
Jadi dia nggak mungkin lepasin Alena.
Wanita yang aku temuin itu.
Itu adalah Alena.
Yang akan dijodohkan.
Sama Kak Fadil oleh Tante Ambar.
Mama tuh bisa ngebaca perasaannya Fadil, Pa.
Pasti Fadil itu makin tertarik sama Alena.
Tadi aja waktu makan, pandangan Fadil terus saja ke Alena.
Kenapa tadi aku bisa sebodoh itu ya?
Kenapa aku bisa terpesona sama Alena?
Livi akhirnya kembali lagi dalam kehidupannya Kak Fadil.
Tapi kenapa Kak Fadil nggak pernah cerita sama aku?
Nah, ini Bu, Mbak Kamilanya.
Kalau gitu, saya permisi ya, Bu ya.
Terima kasih ya.
Kok Ibu ke sini ada apa, Bu?
Kamu kan sudah lama nggak

Jadi ibu ke sini cari kamu.
Ibu kangen sekali sama kamu, Kamila.
Kamu kangen gak sih sama ibu?
Ibu lihat belakangan ini kamu berbeda sama ibu.
Kamu nggak datang ke restoran nemu ibu.
Tidak menghubungi ibu sama sekali.
Kenapa sih? Memangnya ibu ada salah ya?
Enggak kok, Bu.
Terus kenapa dong?
Atau kamu sedang berusaha menghindari ibu ya?
Bosen ya jalan terus sama ibu?
Bosan nemenin orang tua seperti ibu ini ke sana kemari.
Enggak kok, Bu, bukan seperti itu.
Lalu kenapa dong?
Mila lagi ada urusan aja kok, Bu.
Oh, kamu ada urusan.
Ya sudah, kalau gitu ibu lega, ibu nggak takut lagi.
Ibu nggak mau kesepian lagi seperti dulu.
Kalau begitu, kamu temani ibu jalan-jalan hari ini ya.
Memangnya mau ke mana, Bu?
Kita jalan-jalan yuk. Kamu mau kan?
Kalau keberadaan kamu itu menyinggung perasaan saya.
Karena kamu membuat ibu saya lebih memilih menghabiskan waktunya bersama kamu daripada cucunya sendiri.
Saya harap kebaikan kamu terhadap ibu saya jangan berlebihan.
Dan saya paling tidak suka kalau ada orang yang menyakiti anak saya.
Kamila, Ibu lihat dari tadi kamu diam terus. Kenapa sih?
Kamu lagi ada masalah ya?
Enggak, Bu, nggak kenapa-napa kok.
Ibu mengenal kamu itu sudah cukup lama.
Apa yang kamu rasakan, apa yang kamu pikirkan.
Kamu gak bisa sembunyikan dari ibu.
Jadi kamu ceritakan dong sama ibu. Siapa tahu ibu bisa bantu kamu.
Ibu, Ibu Haris mau ketemu, Bu.
Kamu, ada apa? Tumben-tumbenan kamu telepon ibu.
Pokoknya Haris minta ibu ke sini sekarang.
Penting, Bu. Haris mau bicara.
Main perintah-perintah aja.
Barusan anak ibu telepon, dia minta saya datang ke kantornya.
Sebentar aja, Ibu masak.
Bu, apa maksud Ibu ngasih nomor Haris kepada para wanita itu?
Ibu tahu nggak? Seharian ini sudah ada 3 orang wanita yang telepon Haris.
Dan itu sangat mengganggu, Bu.
Habis kamu tidak pernah memberi reaksi yang positif sama ibu.
Sudah berapa foto wanita ibu kasih ke kamu untuk kamu pilih?
Tapi kamu diamin aja kan?
Bu, tolong, Bu.
Ibu kan nggak bisa begitu saja ngasih nomor telepon Haris pada orang yang Haris tidak kenal, Bu.
Lihat mukanya aja belum.
Kalau soal itu kamu nggak usah khawatir.
Orangnya baik-baik, pintar-pintar, cantik lagi.
Pokoknya nggak bakal malu-maluin untuk mendampingi kamu.
Cinta Haris cuma satu.
Dan gak bisa dibagi sama yang lain-lain.
Cuma buat Farah.
Farah, Farah, Farah.
Nama itu lagi yang kamu sebut.
Sakit telinga ibu tahu.
Tahun kamu sebut nama itu.
Kenapa sih, Haris?
Demi perempuan itu, kamu selalu menyakiti hati.
Kalau kamu tidak mau ibu atur,
Ibu akan pergi dari rumah kamu dan pindah ke rumah ibu di Setiabudi.
Kamu anaknya Bu Farah, kan?
Bu Farah yang dulu pernah kerja di sini.
Sedang apa kamu di sini?
Tunggu, tunggu sebentar ya.
Jangan ke mana-mana.
Ibu jangan ngambil keputusan yang tiba-tiba.
Tolong pikirkan kembali, Bu.
Justru ibu pikir ini jalan yang tepat buat kamu.
Setidaknya kalau ibu pergi, kamu bisa puas mengurus diri kamu sendiri.
Seharusnya kamu tuh mengerti, Riz.
Ibu ini udah tua, sudah capek.
Seharusnya kamu memberikan ibu kebahagiaan, bukan membuat ibu menunggu nggak jelas.
Sampai kapan ibu harus melihat kamu melajang tanpa tujuan hidup yang jelas?
Sekarang urus hidup kamu sendiri.
Di luar ada anak Bu Farah.
Anaknya Ibu Farah datang ke sini.
Di mana dia?
Maaf ya Kamila, kamu nunggu lama.
Iya, Bu, nggak apa-apa kok.
Yuk kita berangkat sekarang.
Kok nggak ada?
Atau jangan-jangan dia sudah pulang?
ya baik ya
Ada kiriman bunga untuk Dokter Fadil.
Ya udah, makasih ya, Sus.
Dari siapa ya?
Aku udah nyuruh Alena untuk menjauhi aku.
Tapi kenapa dia malah ngirimin bunga?